Mandalika Hotel Asosiasi sudah mulai.
Dan akan menyusul.
Beberapa kru juga besok.
Udah mulai masuk lagi.
Sampai tanggal 1.
Mereka sudah mempersiapkan dengan baik.
Di sini ada berapa hotel?
Biasanya yang ditempati oleh kru dan.
Kita di Mandalika Hotel.
Yang bernaung di MHA.
Dan area Mandalika.
Khususnya untuk bintang 3.
Ke atas itu dihuni oleh beberapa.